Sementara itu calon Presiden Prabowo Subianto dan wakilnya Sandiaga Uno melaksanakan upacara peringatan ulang tahun kemerdekaan ke-73 Republik Indonesia di Universitas Bung Karno, Jakarta.
Pendiri Yayasan Bung Karno, Rahmawati Soekarno Putri dan sejumlah petinggi partai koalisi turut hadir.
Dalam upacara ini hadir calon wakil presiden Sandiaga Uno, Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais, Wakil Ketua Umum Gerindra Edi Prabowo, dan Ketua Dewan Pembina Partai Berkarya Titiek Soeharto.
Dalam pidatonya, pendiri Yayasan Bung Karno, Rahmawati Soekarno Putri mengatakan tema kemerdekaan tahun ini adalah Vivere Pericoloso atau tahun penuh bahaya.
Diharapkan Indonesia terus mampu menuju masyarakat yang adil dan makmur.
Selain itu, dalam rangkaian upacara, calon Presiden Prabowo Subianto menerima penghargaan Star of Bung Karno dari Yayasan Bung Karno.
Penghargaan diberikan sebagai bentuk penghargaan karena Prabowo dianggap sebagai tokoh yang memperjuangkan keadilan bangsa.